Sementara itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla menilai pemberian gelar kepahlawanan nasional harus sesuai prosedur ataupun kriteria yang ditetapkan.
Pernyataan dari Wakil Presiden Jusuf Kalla ini menanggapi keinginan Golkar untuk mengajukan Presiden kedua Republik Indonesia, Jenderal Besar Soeharto, sebagai pahlawan nasional.
Kriteria. Ya, selama memenuhi kriterianya tentu bisa. Tapi kalau tidak memenuhi kriteria tentu tidak bisa.
Ya, memang ya Pak Harto tentu banyak memberikan banyak hal, walaupun juga tentu waktu turunnya ada sedikit masalah.
Sama dengan Gus Dur, karena itu Pak Harto, Gus Dur memang tidak mudah untuk mendapat penghargaan seperti itu.
Karena jadi yang penting sesuai.